Jelang Lebaran, jalur atau lalu lintas di jalur arteri Kalimalang, Kota Bekasi, Jawa Barat
Mulai mengalami peningkatan, terutama oleh pemudik yang menggunakan sepeda motor.
Para pemudik motor melakukan perjalanan menuju kampung halaman pada malam hari.
Sebagian pengemudi terlihat membonceng anggota keluarga dan membawa barang.
Yang diletakkan di bawah kemudi maupun di bagian belakang motor.
Pemudik motor dari sejumlah wilayah Jabodetabek melintasi Kalimalang.
Dari Jalan Kiai Haji Nur Ali menuju Pantura.
Gelombang kendaraan pemudik di jalur utama Pantura Kabupaten
Cirebon, Jawa Barat pada Kamis malam terpantau kian ramai.
Ramainya kendaraan para pemudik ini terpantau di Simpang Weru,
Kecamatan Weru, Kabupaten Cirebon, Kamis malam.
Sejumlah pemudik yang menggunakan sepeda motor berbaris mengantre.
Namun para pemudik juga harus ekstra hati-hati.
Karena beberapa titik kondisi penerangan di jalur utama Pantura Cirebon tidak berfungsi.
Diprediksi peningkatan kendaraan arus mudik di jalur utama Pantura ini.
Akan terus terjadi hingga hari Jumat.
Kondisi arus lalu lintas di tol layang MBZ kilometer 48 terpantau ramai lancar pada Kamis malam.
Hingga kini ada 20.500 lebih kendaraan telah keluar Jakarta melalui gerbang tol Cikatama.
Jumlah ini meningkat 33% dari hari biasanya.
Diprediksi kepadatan kendaraan di tol layang MBZ dimulai pada Jumat hari ini.
Dan rekayasa arus lalu lintas telah disiapkan akan berlaku situasional.
Meski diperkirakan puncak arus mudik akan jatuh pada hari Sabtu dan Minggu,
Namun Kamis malam ratusan pemudik sudah memadati terminal bus antar kota Provinsi Kalideres, Jakarta Barat.
Sumatera Barat, dan Sumatera Selatan menjadi tiga provinsi yang saat ini menjadi destinasi terbanyak bagi para pemudik.
Menurut data, hingga H-6 Idul Fitri sudah mulai terlihat kenaikan jumlah penumpang.
Tercatat hingga pukul 7 malam terdapat 1.651 pemudik yang sudah diberangkatkan.